Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya.
Pak Boim. Ini mohon maaf, kok mobilnya nggak dimasukin? Pintunya udah dibuka loh gerbangnya ini. Nggak usah.
Saya ke sini mau ketemu Pak Riza. Oh.
Boleh masuk lagi? Tanya dulu sama dokternya, boleh nggak, dok?
Oh ya Pak, ada yang harus saya sampaikan mengenai Ibu Andin. Ya. Alhamdulillah kalau
Dilihat secara fisiknya, kondisi Bu Andin sudah membaik. Alhamdulillah. Sudah tidak apa-apa.
Dan hari ini juga Bu Andin sudah bisa pulang.
Kondisi mentalnya, Pak. Memang harus disembuhkan secara pelan-pelan.
Oh ya Pak, untuk sementara ini cukup itu dulu penjelasan dari kami ya Pak.
baik dong terima kasih
Antara senang tapi.
Tapi tetap alhamdulillah.
Di satu sisi alhamdulillah Andin sudah bisa pulang.
Tapi kondisi mentalnya harus dijaga benar-benar, Pak.
Ke sini lagi.
Iya, gue mau jenguk Nino, suami lo.
Gue cuma pengen cek kondisinya aja sih.
Mau gimana pun kan dia orang yang udah nolong gue.
Pasti Nino ya yang ngomong kalau kita udah mantan.
Kayaknya lo gak perlu datang lagi deh ke sini buat jengukin Nino.
Soalnya untuk saat ini gue sama Nino itu lagi mencoba untuk memperbaiki hubungan kita berdua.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
Ya ampun, Sa, gue tuh gak ada maksud sama sekali untuk kayak gitu loh.
Gue cuman bener-bener pengen ungkapin rasa terima kasih gue doang ke Nino.
Gue gak ada maksud lain kok.
Hubungan aku dengan Rena benar benar sudah.
Rena gak mau bicara.
Bahkan melihat aku, Ma.
Kamu harus sabar, kamu tenang dulu.
Karena mungkin sekarang hati Rena tuh lagi terluka.
Kita sabar tunggu sampai luka hatinya sembuh.
Baru mungkin dia mau deket sama kamu lagi, no.
Ya aku bisa apa?
Ya cuma bersabar ma.
Ya, maksud mama gini loh.
Mungkin nanti kita bisa cari cara gimana supaya kamu bisa deket lagi sama Rena.
Itu pasti, Ma.
Aku akan tetap berusaha. Ya.
Itu bukannya.
Udah selesai jenguk Andin?
Tapi belum bisa ketemu secara langsung.
Terus gimana keadaan kamu, No?
Baik aja sekarang.
Kamu mau ngapain kemari?
Jenguk aku.
Persidangan cerai kita, kamu harus datang.
Aduh, si Nino malah mempertegas kalau gue sama dia mau sidang cerai di depan Sienna lagi.
Saya permisi pulang aja ya, Nok.
Bukannya Anda tadi mau jenguk saya?
Kalau seandainya ada yang mau dibicarakan, bisa ke kamar rawat saya, kita bicara di situ.
Kok kayaknya mereka akrab banget.
Ya.
Aduh, si Nino malah ngomong gitu lagi.
Gak tahu dia kalau Elsa tuh kayak cemburu sama gue.
Kalau seandainya memang ada rasa tidak enak terhadap Elsa.
Gak usah dipeduli.
aku mau pergi
Sorry nih, Tante agak ngintipin kamu dari jauh tadi.
It seems that mediasinya tante gagal ya.
Sebenarnya bukan mediasi tante yang gagal.
Tapi emang Sienna-nya memilih untuk berkeras.
Hati dan gak mau menerima kenyataan.
Ya, tante ngerti sih.
Tapi kamu tahu nggak sih?
Kunci sukses dari sebuah hubungan itu adalah komunikasi yang baik.
Dan juga you guys spending time together.
Lebih sering meluangkan waktu bersama.
Itu dia sih.
Nah, saat ini kan tante juga merasa nggak.
merasa gak enak sih sama kamu
Karena kan tante yang minta kamu untuk ikut membantu di Maharatu.
Gimana kalau kamu minta Sienna untuk jadi brand ambassadornya Maharatu?
Dengan begitu kan kamu bisa spend time together kamu.
Kamu bisa kerja bareng sama Sienna.
Terus bisa sering sering ketemu.
Tapi masalahnya dengan kondisi aku sama Sienna yang seperti sekarang ini.
Gimana cara aku meyakinkan dia untuk bisa kerja sama dengan Maharatu?
Tante bisa ngatur itu semua.
Atau nanti tante bisa minta tolong Randy untuk mengatur semuanya.
Gak ada yang gak mungkin.
Gak ada yang gak mungkin.
Sebenarnya boleh dicoba sih.
Yaudah kita coba segala cara ya.
Yang penting hubungan kamu sama Sienna kembali membaik.
Dan tante rasa juga Andin tidak patut untuk dicemburui.
Akan ada jalan keluar untuk hubungan kamu sama Sienna.
Thank you, Tante.
Mau balik ke ruangan Andin?
Ya.
Ini ada pesanan Bapak.
Yaudah, nanti kamu tolong teruskan ya kerjaan saya.
Sebenarnya udah beres, tapi tolong kamu cek lagi.
Ya, baik, Pak.
Nanti untuk perkembangannya tolong update terus ke saya.
Baik, kalau gitu saya permisi dulu, Pak.
Terima kasih ya.
Barang yang saya tunggu.
Jam tangan ini.
Melakukan aksinya lagi.
Dan ketika momen itu datang.
Ricky akan tertangkap.
Rencana saya dan Mbak Elsa ini bisa berjalan.
Apa kita bisa ketemu lagi?
Nggak bisa sekarang. Masih ada.
Langsung kabarin ya. Nanti tempatnya.
Dan waktunya kapan. Iya.
Sienna juga ngapain?
Coba ikut masuk ke dalam.
Kenapa mereka jadi deket banget ya?
Itu kan Mbak Andin.
Papa akan selalu ada di samping kamu, Din.
Walaupun harus jaga jarak.
Dengan kamu supaya kamu gak menjerit.
Lo gak kenapa-napa kan? Mir, boleh.
Tolong anterin.
Tolong ya Mir.
Nah. Rena, sana dulu ya. Sa, kalau sampai kamu ada di balik ini semua ya, Sa.
Kamu yang nyuruh Ricky untuk ngelakuin ini sama Mbak.
Mbak pastikan kamu masuk penjara.
Untuk saat ini, kamu jangan dekati Andin dulu.
Di mana pun Andin berada. Yes.
Kalau memang kamu terlibat dalam semua ini.
Papa setuju dengan kemauan Andin.
Gue gak mau masuk penjara.
Gue gak mau masuk penjara lagi.
Ya Allah, Din, Din.
Begini amat trauma lo ya, Ndin.
Sampai ketakutan gitu ngeliat laki.
Padahal mereka orang-orang yang jagain lo loh.
Yang jagain kita semua di rumah Pondok Pelita ini loh, Din, Din.
Trauma ini terlalu berat buat dia.
Pasti Dada Askara seneng.
Kan Dede Askara kangen sama mama.
Makasih ya udah antarin kita pulang.
Sama-sama, anak cantik.
Waalaikumsalam. Iya, ada siapa itu yang pulang? Ada mama. Ada mama. Ada mama.
Kangen banget tau mama, maafin mama ya.
Mama janji mama gak akan pergi, gak akan ninggalin Askara sama Rena lagi ya.
mama jangan sedih lagi ya
Lagi ya.
Sini sini tuh itu.
Ambil. Ambil. Ambil ini.
Harus aku bisa kuat untuk anak anakku.
Tapi setiap kali aku mencoba untuk bangkit.
Tuh, kamu tangannya.
Ya oke, kita istirahat di kamar aja yuk.
Aku mau sama Rena sama Askara, Ma.
Gimana kalau tetap sama Askara, sama Rena, tapi sambil istirahat di kamar juga?
Ya, ya kita pindah kamar ya.
Tuh, dia udah mau ke kamar duluan tuh. Iya, tuh.
Ini nih.
Aku.
Aku mau ngecek dulu deh.
Sayang, kamu di sini sama Miss Kiki ya.
Takutnya ada seseorang atau ada yang pengen jahatin aku.
Dia tuh licik, Ma. Dia tuh.
Dia tuh bisa jahat.
Jati mana pun yang dia mau.
Dan dia bisa jahat sama siapa pun.
Nanti dia bisa jahat sama aku, sama keluarga ini.
Ya Allah, Andin.
Trauma yang kamu alami ini bisa membuat kamu seperti ini.
Kamu jangan khawatir.
Di rumah ini aman.
Ini rumah kita, rumah kamu.
Aman di sini.
Kamu lihat sendiri kan tadi.
Di luar juga penjagaannya ketat.
Everything will be fine.
Aku juga masih di sini kok.
Ntar kamu di sini ya.
Jatuh kena kaki.

Udah sekarang baringan dulu, istirahat.
Di sini aman kok, tenang.
Apa beneran aman di sini?
Gue yang jamin semuanya di sini aman.
Penjagaan di rumah ini semuanya ketat.
Kan gue udah janji jagain lo.
Ya kan? Di luar juga ada Pak Uya, ada Pak Boim, Pak Putra, Pak Riza, ada anak buahnya, ada polisi.
Gue ngerti ketakutan lo sekarang.
Tapi lo gak bisa terus-terusan hidup dalam ketakutan.
Insya Allah semuanya aman di sini.
Semoga kita selalu dalam lindungan Allah.
Sebenarnya.
Karena memang dia juga nggak peduli.
Ya kalau boleh.
Jujur, buat saya pribadi.
Yang nggak.
Bisa dipercaya itu.
Gimana ya? Ya karena dari pengalaman.
Bukan karena dia itu mantan istri Anda kan?
Enggak, bukan.
Bukan karena dia mantan istri dan akhirnya apa pun yang dia lakukan jadi terlihat buruk di mata Anda.
Biar gimana pun kan kalian pernah berumah tangga.
Saya mungkin nggak bisa cerita banyak.
Tapi penggambarannya, kalau dari A sampai Z, semuanya sama aja.
Kurang lebih seperti itu.
Maaf banget kalau saya terkesan lancang, tapi sepertinya kok Anda benci ya sama Elsa.
Aku masih berusaha untuk menjaga kamu di depan Sienna.
Karena dia adalah teman.
Kamu. Kalau sampai Sienna tahu apa aja yang sudah kamu perbuat, dia pasti akan kaget juga.
Ah, maaf, maaf. Enggak. Kalau benci sih enggak.
Tapi yang pasti kepercayaan itu sudah hancur.
Bahkan kakaknya sendiri Andin memilih untuk menjauh.
Oh, ya itu kan karena Andin ngerebut kamu dari dia, no.
Wajar kalau Elsa marah sama Andin.
Terus Andin yang menjauh dari Elsa. Nggak kebalik ya?
Oh iya, ini buahnya, Tante.
Oh, aduh, makasih banyak ya.
Repot-repot sampai bawa buah.
Tante gak kuat ngeliat Andin seperti itu.
It's heartbreaking.
Tapi ya memang di saat-saat seperti inilah kita sebagai support sistemnya Andin, kita nggak boleh nyerah, Tante.
Ya, dan untuk pulihnya itu kan butuh waktu.
Therapy and everything because I was in her position. Gak mudah.
Ya, dokter juga memang bilang sih, ini akan butuh waktu yang gak sebentar.
Dan karena Andin saat ini hanya percaya sama kamu sebagai sosok seorang laki-laki.
Even Pak Surya, Andin kayak trauma gitu.
Untuk nemenin Andin.
Karena tante nggak mungkin melakukan ini sendiri.
Dan tante tahu at the same time hubungan kamu sama Sienna juga sedang ada masalah.
Aku akan berusaha sebaik mungkin.
Kasih waktu ke Pondok Pelita.
Kasih waktu untuk Andin.
Ya, meskipun di satu sisi juga aku tetap akan mengusahakan, berupaya sekeras mungkin untuk memperbaiki hubungan aku sama Sienna.
Dan tante tenang aja, aku sama Sienna kan bukan hubungan yang baru sebenarnya.
Kita udah ngelewatin hal-hal semacam ini.
Jadi mudah-mudahan dia bisa segera mengerti dan akhirnya bisa baikan lagi sih.
Amin, tante juga doakan itu.
Dan ya sebenarnya tante gak enak, agak malu juga minta kamu doing this.
Dan nanti tante juga akan langsung segera minta Randy untuk mengurus semuanya.
Maharatu seperti yang I promise you tadi ya.
Terima kasih, Tante. Hey.
Tante yang thank you sama.
Thank you.
Kenapa sih orang-orang jadi makin nyebelin?
Mbak Andin ngancem gue.
Dia bilang bakal masukin gue ke penjara kalau terlibat dengan aksi penculikan Ricky ke dia.
Ya gue mana tahu dia mau diculik.
Gue aja bener-bener marah kok setelah tahu kejadiannya.
Tapi kenapa ya gue malah dibawa-bawa?
Mana papa ikut setuju lagi sama ancaman Mbak Andin.
Ditambah lagi sama Nino.
Dia juga nolak gue.
eh sekarang malah deket banget sama saya
Sienna.
Apa sih sama semua orang ini?
Ini Randy mana sih?
Katanya penting mau ketemu sama gue.
Kok lama banget?
Kayaknya aku masih belum kuat buat nyetir.
Aduh, gimana ya?
Mama juga udah lama gak nyetir.
Ngeri juga kalau harus nyetir.
Kan sekarang di jalan ramai banget ya.
Aduh, gimana ini, Noh?
Saya minta tolong boleh?
Kalau nggak ada urusan apa apa.
Apa boleh nyeterin mobil saya buat antar balik ke rumah nanti?
Baliknya saya pesenin taksi online.
Nino kenapa malah minta aku setirin sih?
Aku kan jadi gak enak sama Elsa.
Mana ada Elsa lagi di sini?
Nino kan terluka sampai dirawat di rumah sakit ini gara-gara nyelamatin aku.
Ini sih aku jadi serba salah.
Sengaja banget sih bikin suasana tambah panas.
Padahal kan dia tahu kalau Elsa nggak suka Sienna deket-deket sama Nino.
Aku gak mau ikut campur urusan Nino sama Elsa saat ini.
Bersedia atau enggak.
Kalau enggak, nggak apa-apa.
No, biar aku aja yang bawa ya.
Permisi, Pak. Eh, Pak, Pak, Pak, Pak.
Iya Pak, ada yang bisa saya bantu?
Saya baru keluar, tapi saya masih nunggu mobil saya yang lagi diambil untuk cuci.
Tolong jaga saya, Pak, biar saya tidak diganggu sama orang lain di sini.
Termasuk perempuan yang ada di samping saya, Pak.
Bapak kenal sama ibu ini?
Kenal, tapi saya nggak mau diganggu, Pak.
Maaf, Bu. Tolong Ibu menjauh dari bapak ini.
Karena beliau tidak nyaman Ibu ada di sampingnya.
Silakan, Bu, tolong menjauh.
Pintunya udah dibuka loh gerbangnya ini.
Saya ke sini mau ketemu Pak Riza.
Oh, mau ketemu Pak Rija.
Sebentar, Pak, saya panggilin.
Tadi sih katanya lagi jaga-jaga keliling halaman.
Ya, takut-takut ada penyusup yang masuk gitu, Pak.
Harus itu harus.
Dia.
Pak Riza, dicari Pak Surya nih.
Ada bapak, kayaknya bapak mencari saya.
Bagaimana perkembangan penyelidikan pencarian Ricky?
Udah ada titik terang.
Saya dan Pak Randy sedang menyusun strategi, Pak.
Untuk menguatkan pencarian Ricky.
Dan hasilnya sekarang sudah mengerucut.
Untuk kami tahu di mana persembunyiannya.
Libatkan saya ya.
Saya juga ingin menangkap penjahat itu.
Kalau bisa dengan tangan saya sendiri.
Sebagai pelampiasan sakit hati anak saya.
Yang mungkin sudah dilecehkan sama dia ya.
Saya mau lihat penjahat ini ditangkap dan digiring ke penjara.
Dengan mata kepala saya sendiri.
Operasi penangkapan ini sangat berbahaya, Pak.
Kami takut terjadi sesuatu dengan Pak Surya yang seperti dialami Pak Nino dan Bu Andin.
Saya sadar banget.
Dengan segala resiko yang ada.
Saya janji tidak akan menyulitkan kalian.
Kondisi Pak Surya sekarang sedang emosional.
Tapi sekali lagi saya minta maaf, Pak.
Saya belum bisa menjawab keinginan Bapak.
Ini bukan masalah emosi.
Saya betul-betul ingin melihat penjahat ini ditangkap.
Dan digiring ke penjara dengan mata kepala saya sendiri.
Aku
ini adalah gelar riza
Balas pesan sebentar ya.
Mau kabarin, aku masih di rumah Tante Rosa.
Sebisa mungkin aku susul kamu segera ya.
Aku kasih tahu ini supaya kamu jadi lebih tenang dan semoga hubungan kita bisa membaik.
Iya, Tante, boleh.
Soalnya bisa-bisanya loh Nino nyuruh kamu bawa mobil. Tante jadi nggak enak loh sama kamu.
Pasti nggak lancar bawa mobilnya.
Ya, tante sih ngerti, tapi seharusnya memang Nino nggak memposisikan kamu di antara kamu sama Elsa.
Tapi kamu lihat sendiri kan, Nino tuh benci banget sama Elsa.
Saya emang agak nggak enak sama Elsa sih jadinya, Tante.
Dan saya juga nggak tahu secara detail.
Sebenarnya masalah Nino dan Elsa itu apa.
Tapi di sisi lain, saya juga nggak enak kalau nolak Nino.
Pokoknya nanti tante ngomong sama Nino supaya dia jangan sampai memposisikan kamu di antara masalah dia sama Elsa.
Gak enak kan kalau kayak gini.
Saya cuma ingin lihat Ricky ditangkap dengan mata kepala saya sendiri.
Tapi Pak, saya tidak bisa memutuskan ini sendiri.
Saya harus bicara dulu dengan Pak Randy.
Karena ini termasuk operasi besar penangkapan yang resikonya banyak sekali, Pak.
Seperti yang saya bilang tadi.
Resiko sebesar apa pun akan saya terima.
Kasih tau Randy untuk libatkan saya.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
Pak Surya sabar.
Jangan emosional, Pak, dalam penangkapan Ricky.
Karena kalau tidak, Ricky tidak bisa kami jebak, Pak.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
Insya Allah saya akan mengikuti arahan dari kalian.
Pak, lebih baik Bapak masuk dulu ke dalam, Pak.
Biar hati jadi tenang, pikiran jadi adem.
Sebab ketemu sama anak, sama cucu. Pun gitu, Im.
Enggak deh, Pak Boy.
Mengingat kondisi Andin yang belum bisa terima siapa pun.
Laki-laki mana pun kecuali Sal.
Saya lebih baik pulang.
saya pulang dulu ya
Jangan lupa ya.
Tolong bilang sama Randy.
Saya ikut dalam pencarian.
Ya. Baik, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Pak Surya terlihat sekali kalau sedang emosi.
Saya paham keinginannya untuk menangkap Ricky.
Saya akan koordinasikan dulu dengan Pak Randy.
Kenapa mau aja sih Sienna bantuin Nino?
Padahal kan gue niatnya mau gunain dia buat manas-manasin Andin.
Gue tahu lo pasti cemburu ngeliat gue sekarang.
Dan sebenarnya gue juga males terlibat dalam permasalahan kalian berdua.
Karena gue sendiri masih ada masalah.
Mari saya bantu, Pak.
Kamu tega ya, Noh.
Kamu campakin aku gitu aja.
Padahal aku bisa bawa mobil kamu.
Kamu.
Tapi kenapa kamu malah milih Sienna?
Orang yang baru kamu kenal.
Ya, saya minta maaf tadi ada urusan sedikit di kantor.
Bisa kita mulai?
sampai jumpa lagi
sa terima kasih
udah mau berbual sama siapa
biar saya ajak pak
biar saya ajak